PTM total menjadi 61 kasus yang positif dari 1.389 sampel yang sudah diambil.
Sampel tersebut terdistribusi di tiga tingkatan.
Yaitu 45 kasus positif dari 912 sampel.
Positif dari 262 sampel sekolah menengah pertama.
Dan 14 positif dari 215 sampel SLTA.
Total sekolah yang sudah dilakukan pemeriksaan.
Dan 5 SLTA.
Tindak lanjut yang sudah dilakukan terhadap hasil screening ini adalah.
Sekolah dilanjutkan proses pembelajaran tatap muka.
Sekolah dihentikan di kelas di mana ditemukan siswa positif.
Dan 12 sekolah dihentikan.
Kan pembelajaran tatap muka.
Digantikan dengan metode pembelajaran jarak jauh atau pembelajaran dengan daring.
Sebanyak
Sekolah.